Diambil. Ini gantungan kunci siapa ya, Ma? Kenapa bisa sama Memangnya kenapa kalau ibu di sini, ha? Memangnya kalau ibu di rumah kamu bisa diem-dieman nengok ke Brawijaya? Iya? Kamu ini benar-benar keterlaluan ya, Amira ya. Bukannya kamu menyesali perbuatan kamu, malah kamu begini. Ibu, ibu tenang, Bu. Ibu jangan marah-marah. Amira cuma pengen tahu gimana keadaan dia sekarang doang kok, Bu. Buat apa, Amira? Buat apa? Kamu kok peduli banget sih sama dia? Dia itu bukan siapa-siapa kamu, Amira.
Justru dengan keadaan dia seperti itu.
Itu balasan dari perbuatan dia.
Lagian kan dia cuma terluka.
Nggak sampai meninggal.
Nggak setimpal dengan perbuatannya.
Kamu kok tahu ya?
Pak Prabu.
Dan ternyata ibu juga tahu.
Saat itu kalian berdua ada di tempat kejadian.
Saya juga tahu berita ini dari orang-orang.
Iya kan, Amira?
Ya udah terserah kamu.
Kalau kamu mau nengokin Prabu Wijaya,
Ibu juga nggak peduli.
Jadi ikut nggak?
Jadi si Prabu sudah berhasil ditolong.
Terus sekarang keadaannya bagaimana?
Saya nggak tahu kalau seandainya.
Mas Prabu selamat.
Kita dalam bahaya.
Karena nggak mungkin kalau Prabu Wijaya itu diam.
Dia nggak mungkin tertolong, Tari.
Luka-lukanya cukup parah.
Darahnya banyak sekali.
Kita berharap saja semoga dia tidak tertolong.
Kita bisa membalaskan dendam Ihsan.
Mungkin saat ini adalah detik-detik menjelang ajalnya si penjahat itu.
Aku nggak boleh lewatkan.
Lebih baik aku ke rumah sakit sekarang.
Supaya jangan terlambat menyaksikan kematiannya.
Ini gantungan kunci siapa?
kamu ini celahkan orang
tidak ada mas
Non, jangan.
Jangan.
kenapa kamu tidak mengingatkan
Pemilik.
Kak Misha mau apa sih, Kak?
Eh, mau gue apain itu gantungan kunci bukan urusan lo ya.
Apalagi kalau gantungan kunci itu ada hubungannya sama kecelakaan papa.
Dan biar aku yang simpen gantungan kuncinya.
Siapa tahu nanti pas Papa udah sadar aku bisa tanya sama Papa.
Lo pengen berjasa sendiri di depan papa?
Gue gak akan biarin itu semua terjadi, Zahira.
Pakai diumpetin segala lagi.
Jangan kasar.
Tolong jangan kasar sama Non Zaira.
Apaan sih? Kamu nggak tahu.

Kayak gitu.
Eh, lo ngapain sih di sini?
Siapa yang nyuruh lo ke sini, ha?
Udah sana minggir.
Suster, ada apa, Sus?
Pak Prabu tiba-tiba kejang-kejang, Mbak.
Detak jantungnya juga nggak stabil.
Suster, ada apa, Sus?
Pak Prabu tiba-tiba kejang-kejang, Mbak.
Detak jantungnya juga nggak stabil.
Dok, tolong selamatkan suami.
dok ya allah
Ya.
Ya Allah, Mas.
Bu.
Masya Allah, Papa.
Papa jangan bikin Zaira takut, Pa.
Zaira nggak mau kehilangan Papa.
Papa harus kuat ya, Pak.
Papa harus sadar.
Aini, udah deh.
Nangisnya nggak usah berlebihan kayak begitu.
Pura-pura, keterlaluan kamu tuh.
Percuma, Mas Prabu juga nggak bakalan dengar.
Kamu pasti sangat senang sekali, kan?
Senang kan ngelihat Mas Prabu seperti ini?
Eh, Zahira, lo sama ibu lo itu pinter banget ya.
Maaf mbak-mbak dan ibu-ibu.
Tolong jangan ribut di ruangan ini.
Kami akan melakukan tindakan untuk menolong Pak Prabu.
Silakan tunggu di luar.
Nggak mau, Dok. Saya nggak mau keluar, Dok.
Saya masih mau tetap di sini dok sama papa saya.
Sampai kapan sih lo mau jadi penjilat?
Aku pengen terus ada di samping Papa, Kamisya.
Tolong, silakan tunggu di luar saja.
Mama ngurusin administrasi dulu ya.
Kamu tunggu di sini.
Bawa tisu lagi, Non.
Kamu harus tenang.
Kalau papa kamu akan baik-baik aja.
Kenapa aku gak bisa bantuin Papa, Ki?
Aku nggak bisa berbuat apa-apa buat Papa.
Tapi kalau aku yang terluka,
Pasti Papa selalu ada di situ untuk aku.
Aku ngerasa gak berguna banget, Ki.
Kamu nggak boleh ngomong gitu dong.
Ini kan bukan kuasa kita.
Jadi kita harus pasrah aja sama Allah.
Kita semua di sini berdoa.
Semoga papa kamu selamat.
Dan baik-baik aja.
Aku beliin kamu minum dulu ya.
Biar kamu tenang.
Makasih ya, Ki.
Kamu masih di sini?
Kamu pasti masih di sini.
Karena kamu ingin melihat kan.
Penderitaan papa aku.
Ya, karena kenyataannya begitu, Amira.
Kamu selalu menuduh papa aku.
Sebagai pembunuh ayah kamu.
Aku tahu kamu dendam dengan papa aku, Amira.
malah aku ikut menyesal dengan kejadian ini zahira
Yaitu ayah kamu.
Dan satu yang bisa kita lakukan cuma berdoa.
Mendingan sekarang kita berdoa sama-sama aja buat papa kamu.
Kamu benar-benar mau berdoa untuk papa aku, Amira?
Dan berdoa buat kamu juga pastinya.
Supaya kamu gak sedih lagi.
Alah, udahlah.
Gak usah sok sedih-sedihan kayak gitu.
Males tau gak dengernya.
Lo juga sih.
Jangan kasar dong, Nona Zaira lagi sedih.
Eh, Man, lo gak usah ikut campur kayak gitu ya.
Lo tuh cuma babu.
Lo boleh ngomong kalau gue perintah.
Lo ngapain sih di sini?
Zaira, lo tahu nggak sih ngapain dia di sini?
Dia itu lagi cari kesempatan.
Untuk bunuh papa kita.
Kak Mesya tolong jangan nuduh orang sembarangan dong.
Loh, emang buktinya kayak gitu kan?
Lo pikir ngapain dia pura-pura baik?
Ngapain dia bersikap baik sama kita?
Emangnya dia jelmaan
Sekarang lo udah ngaku kalau lo itu orang miskin kan?
Ngapain lo di sini?
Mau apa lagi?
Udah sekarang pulang.
Kak Mesya udah dong, Kak.
Udah berani ngelawan lagi ya sekarang?
Lo tuh gak berhak lawan gue.
Udah pulang, sana pergi.
Kak Mesya jangan, Kak.
Pergi. Pergi. Kak Mesya udah, Kak.
kamu buruk buruk sama aku
Sekali lagi kamu sentuh Amira.
Kamu berurusan sama aku. Ngapain sih?
Kamu ngebelain orang gak penting kayak dia?
Dia itu kan bukan siapa-siapa.
Udahlah, biarin aja dia suruh pergi ya.
Pokoknya aku nggak suka ya.
Aku nggak mau ngeliat lagi kamu kasar sama dia.
Lebih baik aku pergi dari sini sekarang juga.
Zahira, aku benar-benar minta maaf.
Kalau kedatangan aku cuma bisa bikin ribut.
Tadi aku ngerasa gak
Kok gue